Kami akan sampaikan bagaimana pengembangan perkara salah satu penyidikan yang sudah dilakukan KPK sejak sekitar.
Kami akan sampaikan perkembangan penanganan perkaranya terkait dengan adanya pihak lain yang diduga juga harus bertanggung jawab secara hukum.
Menurut bukti-bukti yang sudah didapatkan.
Kasus dugaan suap sehubungan dengan proyek PLTU Riau I.
Selengkapnya akan disampaikan oleh Bu Basaria Panjaitan. Silakan, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam rekan-rekan semuanya. Pada hari ini, tepatnya tanggal 24 Agustus, hari Jumat 2018, kami akan menyampaikan informasi.
Informasi tentang pengembangan penanganan perkara yang terkait dengan penerimaan hadiah ya oleh anggota.
Peristiwa yang pada tanggal 13 yang lalu, masalah jual beli listrik dengan konsorsium unit pembangunan proyek.

Pada hari Jumat tanggal 13 Juli 2018 dalam kasus dugaan penerimaan.

Lanjutkan dengan proses penyidikan sejak Sabtu 14 Juli 2018 dan dua tersangka ditetapkan pada saat itu, yaitu EMS yang merupakan anggota Komisi 7 DPR RI.
Dan satu lagi adalah JBK sebagai pemberi merupakan swasta dan beliau juga pemegang saham dari Black Gold Natural Resources.
Kemudian dalam proses penyidikan KPK tersebut.
Ditemukan sejumlah fakta baru dan bukti permulaan yang cukup berupa keterangan saksi, surat, dan petunjuk.
Sehingga dilakukan penyelidikan baru.
Tertanggal 21 Agustus 2000.
Dengan satu orang sebagai tersangka baru, yaitu atas nama IM.
IM ini adalah.
yang ditanggung oleh ketua komisi
dan juga tersebut adalah
jurnalistik ketua komisi
yang ditanggung oleh ketua komisi

Tersangka IM diduga bersama-sama dengan tersangka EMS.
Yang merupakan anggota Komisi 7 DPR RI.
Diduga telah menerima hadiah atau janji dari JBK.
Yaitu JBK sebagai pemegang saham BNR.
Terkait kesepakatan kontrak kerjasama pembangunan PLTU.

Atas perbuatannya, kemudian EM disangkakan melanggar pasal 12 huruf A atau pasal 12 huruf B.
Atau pasal 11 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999.
Sebagaimana diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP atau pasal 56 kedua KUHP junto pasal 6 ayat 1 KUHP.
Konstruksi perkaranya adalah sebagai berikut.
IM juga mengetahui dan memiliki andil terkait dengan penerimaan uang oleh EMS.
Dari CBK.
Yaitu sekitar November sampai Desember 2017.
Diduga EMS menerima uang sejumlah 4 miliar.
Kemudian sekitar bulan Maret dan Juni.
Diduga EMS menerima sejumlah uang yaitu 2 miliar 250 juta.
Kemudian IM juga diduga berperan.
Agar proses penandatanganan.
Yaitu jual beli dalam proyek pembangunan PLTU.
Im juga diduga.
Telah menerima janji.
Untuk mendapatkan bagian.
Yang sama besar.
Dari jatah EMS.
Sebesar 1,5 juta US dollar.
Yang dijanjikan JBK.
Proyek PLTU Riau I.
Berhasil dilaksanakan oleh.
CBK dan kawan-kawan.
Dalam penyidikan perkara awal.
Yang sudah dilakukan sejak.
Telah memeriksa 28 orang saksi.
Yaitu antara lain.
PT Pembangkit Jawa Bali Investasi.
Yang diperiksa di sini.
Presiden direkturnya.
Kemudian direktur keuangan.
Ada direktur operasi.
Kemudian juga termasuk Direktur Pengembangan dan Niaga.
Corporate Secretaries.
Kemudian juga dari.
Pegawai dan pejabat PT PLN.
Antara lain Direktur Pengadaan Strategis 2.
Pegawai PT PLN Batubara.
Selain itu juga diperiksa.
Direktur PT China Huadian.
di sini juga ada

Kemudian.
dan diperiksa di jawa bali
dan diperiksa di jawa bali
Sekarang yang menjadi.
Menteri Sosial ya.
Dari pihak swasta.
Salah satu hak tersangka.
Maka KPK telah mengirimkan.
Im pada hari Kamis.
Yang dapat kami sampaikan.
Perkembangan penanganan kasus.
Peristiwa tangkap tangan.
Tanggal 13 Juli yang lalu.
Basar ya.
Jadi total sekarang.
Ada sekitar 3 orang.
Tersangka yang diproses.
Dalam penyidikan ini.
Baik penyidikan tanggal 14 Juli.
Ataupun tanggal 21 Agustus 2000.
Sekitar satu atau dua sesi.
Silakan kalau ada teman-teman.
Saya ingin bertanya. Satu.
Cukup 4 orang dulu ya.
Terima kasih, saya Haris dari Detikcom.
Ada beberapa pertanyaan yang ditanya.
Uang 1,5 juta US.
Itu diberikan kepada Idrus.
Dan apakah sudah ada yang terrealisasikan?
Karena kan tadi disebutkan janji.
Kemudian Idrus itu dalam kapasitas.
Sebagai apa menerimanya?
Apakah waktu dia menjadi Mensos?
Tidak ada kaitannya.
Dengan proyek PLTU.
Kemudian yang ketiga.
Apakah pada saat OTT.
Eni di rumah Idrus itu.
Atau apakah janji tersebut
Disampaikan di saat OTT tersebut.
Apakah memang termasuk dari dua
Nilai proyek yang.
Dalam konversi sebelumnya.
KPK mengatakan bahwa.
Yang kedua adalah bagaimana.
Dari Direktur PLN.
Juga sudah diperiksa sebagai.
Terkait penyelidikan baru tadi.
Ini kan proses tahapannya sebelum penetapan tersangka kan.
Ada tahapannya di KPK.
Kemudian ada gelar perkara.
Draft sprindik ditandatangani lima pimpinan.
Kemudian baru sprindik.
Nah, saya mau nanya pertama.
Itu dilakukan sejak kapan?
Kapan ekspos terakhir?
Penetapan tersangka Idrus.
Apakah pekan ini.
Awal pekan ini dan pekan lalu.
Sprindik atas Idrus.
Atas nama Idrus Marham.
Ditandatangani pimpinan tertanggal berapa.
Karena kan kalau SPDP.
Diberikan kepada yang bersangkutan kemarin.
Artinya sprindiknya diteken sebelum itu.
Nah, itu tanggal berapa pastinya.
Ketika seorang menteri.
Setelah Pak Menteri.
Atau kepala lembaga.
Ditetapkan sebagai tersangka.
Itu selain memenuhi hak tersangka.
Tentu disampaikan kepada atasannya.
Dalam konteks atasan.
Seorang menteri sosial.
Ini seperti tiga menteri aktif sebelumnya.
Ditetapkan oleh KPK.
Idrus Marham sebagai tersangka itu.
Disampaikan juga ke atasan yang bersangkutan.
Dalam artian presiden.
Soal peran yang bersangkutan.
Dan tadi saya sambung ke pertanyaan Deska.
Sofyan Basir ya Bu.
Ada informasi yang menyebutkan bahwa.
Peran dan penetapan.
Dari Idrus ini.
Satu langkah menuju penetapan Sofyan Basir sebagai tersangka.
Apakah benar demikian?
Yang keenam, pertanyaan saya.

kapasitasnya selaku penyelenggara negara

Dalam kapasitas dia selaku sekjen.
Karena sebelum dia menjabat 17 Januari kan sekjen.
Itu diperjelas dulu karena.
Ketika kutipannya adalah menteri.
Menteri era Jokowi pertama di
Tersangka di KPK kan itu pasti agak.
Beda persepsinya. Perjelas dulu.
Ini dia melakukan apakah.
Melakukan pidananya itu.
Sejak Sekjen.
Kemudian dilanjutkan sampai.
Itu terpenuhi. Terima kasih.
Saya mau cuman menambahkan aja.
Ada kaitannya soal.
Gelar perkara yang dilakukan terkait.
Peningkatan status Idrus ini.
Juga dibarengi dengan.
Sofian Basir. Pasalnya kan.
Jelas ada yang namanya.
Pengguna anggaran, kuasa pengguna.
Proyek ini jelas di bawah PLN gitu.
Sopian Basir di sini selaku.
Pihak entah itu.
Dalam kapasitas kuasa pengguna anggaran.
Atau bahkan pengguna anggaran.
Ya mungkin saat ini.
Terkait pembagian fee-nya.
Dan kemudian dilanjutkan oleh.
Proyeknya itu sendiri.
Artinya bahwa sebelum ada bagi-bagi fee ini.
Untuk pengucuran proyek ini sudah ada.
Sofian Basir ikut.
Bagi-bagi fee ini.
Kalau tadi dikatakan.
Mendapat nilai yang sama dari EMS.
Ini kan artinya.
Nggak mungkin sekapasitas di luar.
Mereka aja yang dapat, tapi.
Tidak ada pembahasan.
Ketua atau dirut PLN ini.
Tidak mendapat bagian.
Ya, penegasan saja.
Apakah memang ekspos yang dilakukan?
Hanya atas IM saja.
Sopian Basir ini juga.
Dalam ekspos meski belum bisa diumumkan.
Hasil penggeledahan yang menarik.
Johannes Koco terkait catatan keuangan.
Ini membuktikan bahwa.
Ada aliran dana tidak hanya.
Artinya ada aliran.
Dana di luar.
Eni dan IM.
Di luar kapasitas.
Nah, KPK sendiri.
Sudah sejauh mana?
Memformulasikan indikasi adanya aliran dana.
Apakah mereka sudah semuanya dilakukan?
Pendalaman atau pemeriksaan.
Dugaan terkuat adalah.
Mengalir kepada sejumlah anggota komisi.
Sudah sejauh mana pengembangan?
Terkait catatan keuangan.
Yang ditemukan di apartemen Johannes Koco.
Oke, terima kasih.
Dalam kasus ini.
Tadi saya sudah jelaskan.
Yang bersangkutan itu.
Atau turut membantu.
Jadi dalam hal ini.
Posisi sebagai penyelenggara adalah.
Kita tidak mempersoalkan.
Saat itu sebagai.
Di dalam jabatannya.
Tapi dalam hal ini.
Yang bersangkutan adalah.
Dan pasal.
Ini biar cukup jelas ya.
Jadi kita tidak mempersalahkan.
Masalah yang bersangkutan.
Karena tidak berdiri sendiri.
apakah satu hal yang bisa dikonsumsiin oleh bumt

1,5 juta.
US dollar tersebut.
Satu setengah ini adalah
Pemeriksaan yang dilakukan oleh tim.
Dalam bentuk janji.
Akan diberikan. Kalau nanti JBK dan kawan-kawannya sudah ya akan menerima, sudah menerima dan mengerjakan proyek tersebut.
Jadi ini adalah dalam bentuk ya, dalam bentuk janji.
Nah, kemudian apakah bahagian-bahagian uang yang diterima oleh MS itu dari 1,5?
Kita menurut dugaan itu yang kita dugakan sebagai dia tersangka, itulah bagian dari yang akan diterima oleh dia.
Karena dia akan ya berusaha untuk menggolkan istilahnya proyek ini.
Yang kebetulan urusan masalah ya, PLTU ini ada di komisi yang dia pimpin.
Nah, kemudian apakah
Keturutsertaan dari orang-orang lain di pihak PLN, termasuk misalnya dirutnya.
Untuk hal ini sementara kita belum menemukan dua alat bukti untuk itu.
Masih terus dikembangkan.
Nah, kapan expose terakhir?
Kalau expose biasanya kalau kita melakukan.
Tangan bisa setiap hari, bisa juga beberapa hari.
Ini kalau saya tidak salah esko terakhir mungkin ada sekitar.
Sebelum tanggal 21.
Mungkin 1-2 hari sebelum tanggal 21.
Karena ekspos itu kita tidak lakukan satu kali.
Jadi setiap perkembangan biasanya diekspos, kemudian perkembangan lagi diekspos.
Yang pasti tadi penyidik.
Tanda tangan itu ya memberikan kepemimpinan.
Kita sudah menandatangan pada tanggal 21 Agustus.
Kemudian SPD Petrus.
Apakah diterima oleh presiden?
Kebetulan yang bersangkutan adalah sebagai kepala.
Jadi langsung kepada yang bersangkutan.
Yang beliau terima tanggal 23 kemarin sore.
Itu yang pasti.
Kemudian apakah ada satu lang?
Merupakan satu langkah untuk penetapan tersangka lainnya.
Prinsipnya setiap kasus yang kita pegang.
Selalu ada pengembangan-pengembangan.
Dan selalu ada kemungkinan untuk penetapan tersangka lainnya.
Tapi untuk sekarang ini kita tidak bisa mengatakan apakah ada apa tidak.
Nanti kita lihat pengembangan kasus.
Dilakukan oleh tim.
Itu kira-kira yang bisa saya jawab.
Mudah-mudahan sudah terjawab semuanya.
Aliran dana ke ya.
Aliran dana ke yang lain sampai saat ini belum ada.
Ya, kalau Rio dapat informasi itu nanti.
Supaya diberitahukan ke kita.
Belum ada ke pihak-pihak.
Lain belum ada.
Kalau sudah aliran dana itu ada.
Sudah kita pastikan.
Diumumkan pada hari ini.
Oke, masih ada pertanyaan?
Ini sesi terakhir.
Satu orang saja.
Satu orang ya.
Karena kan ada kemungkinan saja itu untuk pembiayaan Partai Golkar juga kan. Iya. Cuman dengung. Tapi angkanya kan 1,5 juta dolar US dollar. Terus yang kedua, Nah, itu.
Ketika penerimaan.
Ini.
Kan Ketua DPR saat ini Bambang Soesatyo kan juga.
Menjabat sebagai bendahara umum.
Partai Golkar. Apakah kemungkinan
Bambang Susatyo akan diperiksa oleh KPK.
Sekian dari saya, terima kasih.
Terima kasih, Mas Rizal.
Pertanyaannya bagus sekali.
Silakan di sebelah.
Nah, ini janjinya sebenarnya di proyek.
Pembangunan PLTU-nya.
Batu baranya sendiri.
Terima kasih, Mas Edwin.
Ada pertanyaan lain?
Terima kasih. Tadi sebenarnya saya sudah jelaskan.
Ini berhubungan dengan PLTU.
Jadi bukan jual beli.
Berhubungan dengan PLTU yang ada di Riau.
Kemudian yang 1,5.
Saya katakan tadi itu belum.
Diterima itu masih.
Bentuk janji.
Jadi tidak, belum ada transaksi.
Kemudian apakah untuk dilakukan untuk
Ini kita belum sampai ke sana pembuktiannya.
Masih dalam pengembangan.
Apakah ketua Golkar?
Juga akan di ini.
Untuk saat ini kita belum melihat.
Jadi kita tidak bisa mengatakan.
Yang bersangkutan adalah.
Dari Partai Golkar.
Kemudian ketuanya harus ikut.
Tidak seperti itu.
Sampai saat ini.
Kita belum bisa membuktikan ke arah itu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Lama nih pegelnya berarti ya. Udah kelar, Bang.
Sama kalian. Nomor tuh mana? Di belakang, bentar.
dan hanya hanya